Kepulan asap tebal membumbung tinggi ke udara saat api melahap bangunan SD Negeri 4 Ketapang.
Di Kecamatan Mentawa Baru Ketapang, Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur, Selasa siang.
Petugas pemadam kebakaran yang berada di lokasi bersama-sama warga berusaha memadamkan api.
Empat ruangan hangus terbakar, di antaranya tiga ruang kelas dan satu ruang kantor guru.
Beserta seluruh perabotan sekolah.
Api pertama kali diketahui berasal dari ruang kantor guru.
Diduga kuat akibat korsleting arus pendek listrik. Hari ini tanggal 20 kemungkinan untuk sekolah.
Pertama, kalau jumlah ruangan yang ada ini 4 ruangan. Kayaknya ruang kantor dengan ruang kelas, jadi ada 4 ruangan. Empat kios yang berada di Pasar Induk Kramat Jati hangus terbakar Selasa sore.
Warga dan pedagang di sekitar lokasi sempat panik dan berupaya memadamkan api.
Namun gagal karena banyak tumpahan material yang mudah terbakar.
Sebanyak 13 unit mobil pemadam dan 66 personel dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Butuh waktu sekitar 45 menit untuk memadamkan api.
Dari hasil pemeriksaan sementara, kebakaran diduga akibat kompor.
Pada bagian dapur lapak tempe yang digunakan memasak lalu merembet ke kios lain.
Kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Kasus kebakaran ini masih ditangani aparat dari Polsek Kramat Jati.
Kebakaran hebat menghanguskan dua rumah semi permanen bangunan petak.
Dan satu rumah dua lantai di Jalan Kendal Sari, Surabaya, Selasa malam.
Besarnya angin dan rumah semi permanen yang terbuat dari kayu dan mudah terbakar.
Membuat api dengan cepat menyambar.
Penyebab kebakaran diduga karena korsleting listrik.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.